Mama itu ditangkap karena mama kan mau ngelindungin Elsa kan. Tapi semenjak sekarang udah mulai. Iya. Gue tahu kok. Tadi waktu Catherine ke kantor polisi.
Kebetulan gue sama Andin lagi ada di sana. Terus gimana? Jadi berkat bukti dari Catherine.
Polisi sekarang mau menangkap Elsa. Cuman permasalahannya ketika Elsa mau ditangkap polisi, Elsa.
Kabur. Apa lu bilang? Elsa kabur? Ya. Jadi sekarang gue sama Andin mau coba cari Elsa. Ya.
Kalau begitu gue juga bantu cari deh, gue turun tangan. Oke.
Makasih banyak ya enggak. Berkabar sama gue ya.
Kuat juga ya.
Bolak balik.
Buka tutup gerbang.
Baru juga pulang.
Udah pergi lagi.
Semoga semua baik-baik aja.
Baru aja kami mau ke ruang dosen.
Eh, ketemu di sini, Pak.
Kalian cari saya?
Itu tuh udah ada.
Atau belum ada, Pak?
Saya dengar sih.
saya denger sih
Kali aja Bu Andin mau ngasih tugas kalian.
Oke deh, siap.
terima kasih pak
Lo besok udah mulai ngajar belum?
Soalnya tadi lo dicari sama anak-anak kelas lo.
Ya kalau misalkan lo belum ngajar.
Apa lo mau ngasih tugas ke mereka?
Lo udah sehat kan?
Kayaknya aku belum masuk dulu deh, Kak.
Tapi besok aku akan kasih tugas ke anak anak.
Tolong sampein ya.
Nanti gue sampein ke mereka.
Makasih banyak ya, Kak, ya.
Soalnya sekarang aku lagi nyari Elsa.
iya kak kakak belum sampai ke rumah ya
Elsa itu sekarang jadi tahanan rumah.
Karena kasus pembunuhan Roy.
Mama itu ditangkap karena mama kan mau ngelindungin Elsa kan.
Tapi semenjak sekarang udah mulai muncul bukti bukti baru.
Nah, itu semua tertuju sama Elsa.
Nah, sekarang Elsa itu jadi tersangka.
Tapi masalahnya setelah dia mau ditangkap sama polisi, dia kabur.
Terus gimana, Din?
Ya makanya sekarang aku lagi nyari Elsa.
Soalnya Elsa harus tetap bertanggung jawab atas perbuatannya.
Dan aku mau mama aku cepat keluar.
Angger cah, buru.
Gue punya tugas buat lo sama Yudi.
Gua mau kalian bikin selembaran dan isinya foto.
Dan ingat, satu lagi paling penting.
Dia sedang dicari sama polisi.
Karena dia buronan kasus pembunuhan.
Dan satu lagi, lo tulis.
Bagi siapa yang bisa menemukan dia dapat hadiah 100 juta.
Cetak sebanyak mungkin.
Apa pun yang terjadi, itu perempuan harus ketangkep.
Gue gak mau tahu.
Gue juga bakal sebar di sosmed.
Kita ada kerjaan nih dari Bos Angga.
Dengan cara begini gue yakin.
Semua orang pasti tahu Elsa adalah buronan polisi.
Dan Elsa juga artis.
Siapa yang gak tahu dia?
Pasti mudah menemukan dia.
Akhirnya selesai juga.
Ke dapur ah.
Ngapain pegang-pegang?
Kan tadi udah minum.
Iya.
Kamu itu mencari kesempatan dalam kesempitan.
Memanfaatkan kebaikan Kiki.
Kalau nggak sakit gitu udah tak gemplang pakai sapu ya.
Nanti kalau aus nih.
Tinggal pakai gayung dikit.
Habis itu masukin gelas.
Cukup kan segini?
Bener ya kamu.
Tanganku pegang bibirnya.
Berkat sentuhan tangan Ayang Kiki.
Uya jadi cepet sembuh.
Elsa!
Angkotnya kenapa itu?
Gak tahu, Pak, tapi.
Biasalah angkot kalau nggak rem mendadak pasti.
Rebutan penumpang itu.
Yaudah, cari lagi yuk.
Mbak, hati-hati dong kalau jalan.
Lain kali kalau jalan lihat-lihat, Mbak.
Jangan matanya ke mana-mana.